Mulai pekan depan, tarif jalan tol Cikampek Palimanan pada semua golongan akan naik.
Kenaikan tarif kendaraan dari gerbang Cikopo ke Palimanan akan berada pada kisaran 6 hingga 18 ribu rupiah.
Hal itu dikatakan General Manager Lintas Marga Sedaya Suyitno selaku operator Jalan Tol Cipali.
Seperti dikutip di cnnindonesia.com, pemberlakuan kenaikan tarif tol semua golongan pada 30 Oktober 2017.
Mulai pukul 00 waktu Indonesia bagian Barat di seluruh gerbang tol.
Pertimbangannya menurut Suyitno karena terjadinya inflasi di Bandung dan Cirebon sehingga tarif tol dinaikkan.
Kenaikan tarif tol juga dilakukan berdasarkan peraturan pemerintah nomor 15 tahun 2005.
Tentang jalan tol yang mengatur kenaikan tarif jalan tol dalam 2 tahun sekali.
Berikut kenaikan dari tarif tol di Tol Cipali.